aku juga senang banget bisa nemuinmu disini

Iya, Non. Non, tunggu ya, Non. Arman! Aku di sini, Man. Arman, aku di sini, Man. Tunggu sana bentar ya. Non! Man! Arman, Arman, bantuin aku, Man. Bukain pintunya, Man. Iya, Non, bentar ya, Non. Non. Non. Man. Man, aku senang banget, Man. Kamu udah nemuin aku, Man. Aku juga senang banget bisa nemuin Non di sini. Yaudah kalau gitu, Man.
Kamu cepat bantuin aku keluar dari sini, Man. Iya, Non.